Sama Mano tuh udah cerai. Dia bukan istri kamu lagi. Ya aku cerai juga gara-gara kamu kan. Persyaratan bodoh kamu yang kemarin tuh. Ini apa-apaan sih? Apa kalian nggak malu ribut-ribut kayak gini? Gini loh, Ma. Aku sudah bikin makanan buat Riko, tapi dia nggak mau makan. Aku kan cuma berusaha untuk jadi Ya nggak mungkin lah Riko suka sama Jessica. Riko tuh cintanya cuma
Sama Mano, Pa. Nah, itu kamu tahu. Kamu tahu kalau Riko itu tidak mungkin mencintai Mano. Itu berarti kesempatan kamu itu luas. Kenapa
Sekarang kamu diam saja. Hei, Pak Riko. Ada apa ini? Ini, Pak, saya baru marahin Brenda. Kerja kok kayak
Orang main-main. Maksud saya, dia kan seorang sekretaris. Kenapa dia tiada kerja?

Selesaikan masalah pribadi saya dengan Mano. Maaf, Pak. Mungkin kalimat saya ini akan terdengar sangat lancang. Tapi menurut saya, apa
Usaha Bapak itu nggak mungkin berhasil, Pak. Di dunia ini nggak ada yang nggak mungkin. Ah, tapi begitu Bapak menjatuhkan
Talak tiga. Saat itu juga, Pak, suratan takdir terbentuk. Talak tiga ya. Kayaknya Ibu Brenda ini banyak.
Mendengar gosip tentang saya ya. Begini, inti dari permasalahan saya. Yang penting saya sudah menyesal.
sampai jumpa di video selanjutnya
Masalah optimisme. Ya, balik ke permintaan saya tadi, saya butuh bantuan kamu untuk ngejaga.
Baik perusahaan ini. Seluruh urusan bisnis saya serahkan kamu. Tolong jaga baik-baik.
sampai jumpa di video selanjutnya
Sama ibu. Iya. Juga sama saudara-saudara yang lain. Saya nggak punya saudara. Ibumu pasti bangga punya anak seperti Nak Rizky. Mungkin. Kok mungkin? Saya yakin.
Pasti ibumu bangga. Ibu saya menderita gangguan jiwa, Pak. Maaf. Anda nggak perlu minta maaf. Bapak Nak Rusdi sendiri gimana? Nggak apa-apa kok. Kalau Mas Nak
Reski nggak mau cerita nggak apa-apa. Saya nggak perlu cerita soal bapak saya, Pak. Saya nggak perlu cerita karena suatu saat nanti saya akan bawa bapak saya ke hadapan Anda. Saya nggak perlu cerita karena suatu saat nanti saya akan bawa bapak saya ke hadapan Anda. Mas, ini pesanan nasinya.
Semuanya 4.000. Makasih. Ayo sayang, kamu makan dong. Aku udah susah-susah bikin makanan buat kamu.
Harus makan, biar kamu nggak sakit, sayang. Nggak nafsu. Emang kenapa? Masih mikirin Mano. Mano lagi? Riko, ingat ya, kamu sama Mano tuh udah cerai. Dia bukan istri kamu lagi. Ya aku cerai juga gara-gara kamu kan. Persyaratan bodoh.
Kamu yang kemarin tuh. Ini apa-apaan sih? Apa
Kalian nggak malu ribut-ribut kayak gini? Gini loh, Ma. Aku sudah bikin makanan buat Riko.
Tapi dia nggak mau makan. Aku kan cuma berusaha untuk jadi istri yang baik. Ya, malah dia mikirin.
Masalah Mano. Ya kan Riko sama Mano sekarang udah cerai. Aku juga cerai gara-gara kamu kan?
Puas kamu? Jessica, saya benar-benar nggak menyangka kalau kamu tega berbuat seperti itu ke Mano. Asal kamu ingat,
Adalah satu-satunya orang yang memaksakan saya untuk
Merestui pernikahan kalian. Kamu beruntung ya. Keadaan mama udah makin
Gara-gara kamu. Awas. Sedang ngapain kamu, Brenda? Ya kerja lah, Pa. Sejak kapan kamu jadi rajin? Saya bilang. Ya, lihat, udah.
Lagian si Riko juga udah nggak ada kok.
Kalau Papa mau pulang,
Kamu pulang aja duluan.
Pasti ada sesuatu yang kamu rahasiakan sama Papa.
Papa tahu nggak?
Tadi waktu Brenda dipanggil ke ruangannya Riko,
Ternyata Riko ngasih tanggung jawab ke Brenda, Pa.
Untuk mewakili dia di perusahaan ini.
Apa Papa nggak salah dengar?
Masa Brenda bohong sih, Pa?
Nih, kalau Bapak nggak percaya,
Ini surat-surat yang udah ditandatangani.
Tapi kok jadi papa yang excited gitu ya?